Meski upaya pencegahan terus dilakukan agar warga tak membakar lahan, kebakaran hutan dan lahan di Palangkaraya, Kalimantan Tengah sampai saat ini masih terjadi.
Bahkan lahan gambut milik beberapa orang ini sengaja dibakar dan makin tak terkendali.
Kobaran api yang melalap lahan gambut di Jalan Kalibata, Kelurahan Menteng, Kota Palangkaraya terus membesar.
Semak belukar yang kering ditambah kencangnya tiupan angin membuat api dengan mudah merembet dari satu tempat ke tempat lainnya.
Akibatnya 5 hektar lebih lahan gambut milik beberapa orang ini ludes terbakar.
Diduga lahan ini sengaja dibakar oleh pemiliknya dan sejumlah petugas dengan 3 mobil pemadam kebakaran dari tim Serbu Api Masyarakat menyemprotkan air ke lahan gambut yang terbakar.
Upaya pemadaman terkendala kepulan asap tebal di lokasi kebakaran.
Pemilik tanah kita sudah koordinasi dengan pihak kelurahan, siapa-siapa orangnya, dan kita akan melakukan pemanggilan nanti.
Untuk tahap berikutnya nanti dari pihak kepolisian sudah tidak hentinya menghimbau kepada warga agar tidak membersihkan lahan dengan cara dibakar.
Karena kita lihat sendiri kebakaran tahun 2015 kemarin, kita ke Kalimantan Tengah sudah mengalami dan kita harus melakukan penanggulangan atau antisipasi agar tidak terulang lagi.